Ulah seorang warga asing menjadi perbincangan warganet usai terekam beradu debat dengan aparat kepolisian karena tak memakai helm saat berkendara.
Beberapa waktu ini kepolisian Bali memang gencar melakukan razia lantaran masyarakat resah terhadap banyaknya warga negara asing pengendara motor yang kerap ugal-ugalan dan melanggar aturan.
Bergabung bersama kami Kabid Humas Polda Bali, Kombes Pol Satake Bayu di Denpasar, Bali. Selamat sore, Pak Bayu.
Ya, selamat sore, Mbak.
Salam sehat selalu ya.
Salam sehat. Temuan di lapangan apa saja sebetulnya jenis pelanggaran yang dilakukan oleh para wisatawan asing di Bali?
Ya, memang petugas polisi lalu lintas dari Polda maupun dari Polres jajaran, temuan pelanggaran itu yang rata-rata tidak menggunakan helm.
Kemudian pernah ada juga yang tempatnya diganti dengan inisial namanya dan juga dilengkapi dengan surat-surat gitu.
Tetapi kita lihat sekarang ini sudah mulai sedikit tertib lah, mulai agak tertib karena sudah beberapa hari dilakukan kegiatan penertiban kepada warga negara asing maupun warga negara wisatawan domestik juga.
Kita tetap dilakukan penertiban terkait penggunaan kendaraan roda 2. Demikian, Pak.
Oke, Pak Bayu, aturan berkendara bagi warga negara asing sebetulnya seperti apa? Apakah wajib mempunyai SIM internasional?
Ya, memang mereka diwajibkan memiliki atau mempunyai persyaratan-persyaratan seperti surat izin mengemudi.
Baik surat izin mengemudi nasional maupun internasional ya.
Dan ini bisa didapatkan dari Direktorat Korlantas Mabes Polri mendapatkan surat izin mengemudinya maupun surat izin nasional dengan menunjukkan.
Kitas maupun visa yang memilikinya. Mereka bisa mendapatkan surat izin mengemudi untuk di wilayah Indonesia.
Oke, Pak Bayu, ini kelakuan ataupun perbuatan para warga negara asing ini yang kerap ugal-ugalan menggunakan kendaraan bermotor di Bali.
Apakah sebetulnya mereka memang meremehkan, sengaja melakukan itu atau bagaimana sih? Ya, mereka memang ada satu sisi juga mengikuti warga domestik yang naik motor tidak pakai helm. Kemudian juga memang karena mungkin jalan-jalan di lingkup tempat wisata itu kecil-kecil dan seperti jalan perkampungan sehingga mereka tidak menggunakan helm. Walaupun seharusnya tetap menggunakan helm mereka dari lokasi. Dan yang ketiga mungkin dari pihak travel.
terima kasih volontari tall org gram
Aturan yang harus disampaikan supaya mereka mengendarai kendaraan roda 2 maupun roda 4 itu tertib lalu lintas. Demikian, Pak. Oke, terakhir Pak, terkait wacana larangan warga negara asing menyewa kendaraan bermotor di Bali, apakah ini akan efektif untuk mengurangi pelanggaran?
Itu yang kita lihat di nomor 28 tahun 2020 tentang tata kelola pariwisata. Di sana memang ada penyampaian bahwa penyedia pariwisata wajib menyiapkan jasa transportasi pariwisata. Tetapi itu kan bagi mereka yang menggunakan travel agent. Nah, memang diharapkan warga negara asing yang ke Bali untuk melalui travel agent atau penyedia pariwisata sehingga pelayanan kegiatan mereka selama di Bali itu dipersiapkan jasa transportasi, sehingga mereka bisa lebih nyaman ya, karena kita dilayani secara maksimal.
Maksimal apabila ada travel agent. Tetapi kita polisi lalu lintas menyesuaikan dengan aturan undang-undang lalu lintas. Kalau mereka melanggar aturan mengendarai kendaraan, kita lakukan penilangan. Tetapi kalau mereka tertib ya sementara tidak dipermasalahkan. Tetapi itu yang sifatnya himbauan. Himbauan kita, kalau kita support aja, polisi lalu lintas Polda Bali mensupport tentang aturan yang disampaikan Bapak Gubernur. Tetapi aturan di jalan kita masih memberikan toleransi, tetapi kita lihat surat-surat yang harus dilengkapi oleh pihak warga negara asing yang mengendarainya. Oke, terima kasih Kabid Humas Polda Bali.
Kombes Pol Sateke Bayu atas penjelasannya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Saya selalu Pak Bayu. Terima kasih sama-sama. Selamat sehat.